Penyidik Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri telah menetapkan Panji Gumilang sebagai tersangka.
Kasus dugaan tindak pidana penistaan agama.
Kementerian Agama diminta memastikan aktivitas di Pondok Pesantren Al Zaitun sebagai lembaga pendidikan tetap berjalan.
Menteri Agama Yakut Kholil Qoumas mengatakan pihaknya akan melakukan asesmen dan pembinaan terhadap semua guru serta santri di Pondok Pesantren Al Zaitun.
Ia menyatakan pada prinsipnya pemerintah tidak akan menghilangkan hak anak dalam memperoleh pendidikan.
Dan nantinya akan dilakukan pengawasan ketat terhadap kegiatan pendidikan dan keagamaan di Pondok Pesantren Al Zaytun.
Kami mendapatkan tugas untuk melakukan asesmen dan pembinaan terhadap seluruh guru dan anak didik atau santri yang ada di Al Zaytun.
Prinsipnya bahwa pemerintah tidak mau menghilangkan hak santri, hak anak untuk bisa mendapatkan pendidikan.
Jadi kami.
Diminta untuk memastikan bahwa Al Zaytun ini sebagai sebuah lembaga pendidikan tetap berjalan.
Anak-anak santri-santri yang ada di sana tetap bisa mengikuti pendidikan.
Tetapi tentu di bawah pengawasan yang ketat agar tidak ada lagi atau tidak ada hidden kurikulum gitu ya di dalam Al Zaytun.
Yang mengganggu kehidupan berbangsa, bernegara, dan beragama kita.